Ya, perayaan Cap Gomeh atau hari ke-15 pasca Tahun Baru Imlek diselenggarakan meriah dan penuh atraksi di Kota Singkawang, Kalimantan Barat.
Pawai budaya digelar dan menampilkan atraksi dari ratusan tatung atau orang yang dimasuki dewa atau roh.
ya hari ini tanggal lima februari dua ribu dua puluh tiga merupakan hari ke lima belas dari perayaan tahun baru cina ataupun imlek

Jadi hari ini merupakan puncak acara Cap Go Meh di Singkawang.
Dan kalau bisa saya jelaskan situasinya saat ini masih begitu ramai.
Karena baru saja selesai diadakan Festival Pawai Budaya yang diikuti oleh seluruh masyarakat.
Bahkan wisatawan dari berbagai kota dan juga berbagai negara.
Jadi sejak pukul 6 tadi sudah dimulai pawai budaya.
Jadi budaya-budaya yang ada di Singkawang khususnya yang kita kenal karena Singkawang ini erat kaitannya dengan etnis Tionghoa.
Jadi budaya-budaya Tionghoa, kemudian juga budaya dari suku Dayak ditampilkan di sini.
Dan memang kalau kita bicara terkait dengan Cap Gomeh di Singkawang, ini sudah terkenal rohnya adalah patungnya.
Jadi Tatung merupakan orang yang dimasuki dewa atau roh dan mereka ini melakukan pawai iring-iringan.
Di sepanjang jalan. Jadi mulai tadi pembukaannya pagi dibuka oleh naga, kemudian juga penampilan barongsai.
Lalu dilanjutkan dengan festival atau peragaan atraksi dari tatung-tatung ini.
Karena apa? Karena atraksi-atraksinya di sini menampilkan sekali.
Kalau kita bicara Kalimantan Barat erat kaitannya dengan ilmunya.
Nah, di sini mereka menampilkan ilmu-ilmunya. Jadi bisa dikatakan
Untuk tatung-tatung di sini berjalan sambil dirasuki dewa dan juga roh.
Mereka memakai pakaian-pakaian kekaisaran Cina, jenderal Cina, bahkan ikut serta juga suku Dayak di sana di dalamnya.
Dan mereka melakukan atraksi-atraksi yang ditonton oleh masyarakat.
Seperti memasukkan besi dari sebelah pipi kanan tembus ke sebelah pipi kiri.
Dan itu bukan hanya satu, melainkan banyak.
Kemudian juga kuping.
Kemudian juga hidung.
Dan mereka duduk di atas pisau.
Jadi inilah atraksi-atraksi yang ditampilkan.
Yang justru memang menarik perhatian banyak wisatawan yang ada di sini.
Pun dari etnis suku Dayaknya.
Nah, dari etnis suku Dayak di sini juga melakukan hal yang sama.
Dan atraksinya pun cukup lebih berbahaya ya.
Jadi untuk saya pribadi yang baru pertama ke Singkawang, kemudian juga melihat kemeriahannya,
Ini sangat, sangat, sangat berkesan.
Dan saat ini
Mereka sudah mulai kembali ya.
Setelah melakukan pawai.
Ini diikuti oleh lebih dari 800 tatung.
Jadi tadi itu startnya mulai dari Jalan Firdaus.
Kemudian Jalan Diponegoro.
Dan terakhir berada di Jalan Sejahtera di tempat kita saat ini berada.
Jadi mereka membawa-bawa bendera dari masing-masing vihara.
Karena kita tahu Singkawang ini terkenal dengan 1000 kelenteng.
Kemudian juga mereka.
Bawa musik, gong, dan juga.
Ini dibunyikan terus-menerus tanpa henti.
Sambil membawa tandu-tandu.
Dengan berisikan pisau-pisau.
Kemudian juga paku-paku.
Ini dibawa terus.
Ini kurang lebih.
Mulai dari 3 sampai dengan 5 meter.
Mereka berkeliling terus.
Dan memang kalau kita bicara Cap Go Meh di Singkawang ini bukan hanya hari ini.
Melainkan sudah dari 2 minggu lalu digelar.
Namun yang utamanya ada malam lampion.
Di tanggal kemarin 3 Februari.

Kemudian juga kemarin kita ada cuci jalan.
Di tanggal 14 atau hari.
Di tanggal 4 atau di hari keempat.
Dan pada intinya maksud dari semua ini adalah sebagai tanda rasa syukur.
Dan juga usaha dari masyarakat.
Kepercayaan dari masyarakat.
Bahwa ritual-ritual ini dapat mengusir bala.
Mengusir hal-hal negatif yang tidak diinginkan.
Sehingga untuk ke depannya di tahun kelinci ini.
Bisa mendapatkan rezeki lebih.
Dan juga berkat yang lebih.